Sementara proses vaksinasi menggunakan vaksin Sinovac dari Tiongkok sudah berjalan.
Vaksin buatan dalam negeri atau vaksin Merah Putih sedang berupaya memenuhi tahap uji klinis.
Sesuai standar Badan Kesehatan Dunia atau WHO.
Selain Lembaga Biologi Molekuler Eijkman dan LIPI,
Pemerintah juga menggandeng 4 universitas, salah satunya Universitas Indonesia. Ya, baik. Tim kami waktu itu mendapat tugas untuk
Dalam diskusi daring tentang perkembangan vaksin merah putih yang berlangsung Jumat pagi,
Ketua Tim Pengembang Vaksin Merah Putih Universitas Indonesia, Dr. Ketahui ada orang-orang yang tidak dapat membentuk Budiman Bella mengungkapkan,
Saat ini tahapan pengembangan vaksin COVID dalam negeri baru sampai tahap pertama dari tiga tahap.
Yaitu pada tahap penelitian dan pengembangan.
Vaksin merah putih sendiri dikembangkan dengan menggunakan platform seperti protein rekombinan, DNA, dan RNA.
Vaksin Sinovac menggunakan inactivated virus atau virus yang dilemahkan. Melakukan import atau kerjasama dengan pihak luar seperti.
Vaksin merah putih dikembangkan menggunakan isolate virus yang bertransmisi di Indonesia.
Berbeda dengan Sinovac yang menggunakan isolate virus dari Tiongkok. Nah, jadi artinya pengembangan vaksin ini tidak akan pernah berhenti.
Budiman menambahkan Universitas Indonesia sedang mengembangkan 4 vaksin merah putih.
Satu dari tiga jenis vaksin tersebut menunjukkan kemajuan.
Vaksin DNA lebih cepat pengembangannya, dia sudah masuk pada tahapan uji coba imunitas.
Hewan coba. Ini sudah terjadi, bahkan sudah terjadi beberapa bulan yang lalu. Dan saat ini kita sebetulnya masuk kepada stabilitas dan efisiensi produksi, jadi menilai bagaimana kita membuat produksinya lebih tinggi, efisien.
Dalam hal ini kalau stabilitas kita tidak terlalu takut tentunya dengan vaksin DNA. Dan nantinya harus dibuat preparasi yang baik untuk uji preklinik dan uji klinik. Sementara vaksin RNA, vaksin protein subunit rekombinan dan vaksin PLP yang kami kembangkan.
Masih pada tahapan konstruksi DNA rekombinan.
Untuk vaksin RNA sebentar lagi mungkin selesai.
Tapi untuk vaksin subunit rekombinan dan VLP masih butuh waktu.
Peneliti Indra Rudiansyah yang bergabung dengan tim pembuatan vaksin COVID.
Di Universitas Oxford, Inggris sejak Mei 2000.
Mengatakan, selain uji efikasi dan selama proses pengembangan vaksin,
Rute atau cara pemberian vaksin sangat penting diperhatikan.
Karena akan berpengaruh pada respons imun penerima vaksin.
Beberapa rekan di lab saya melakukan penelitian lain.
Untuk memberikan vaksin ini secara intranasal.
Jadi dibandingkan antara hewan atau hamster atau rhesus macaca.
Yang diberikan vaksin secara intranasal dibandingkan dengan yang intramuskuler. Nah,
Dari hasil ini diketahui bahwa ternyata pemberian secara intranasal
Dapat mereduksi jumlah transmisi virus.
Nah, mungkin nanti ke depannya di Indonesia jika kita ingin melakukan uji klinis,
Kita bisa memikirkan bagaimana rute administrasi yang seharusnya diberikan seperti itu.
Karena hampir semua vaksin yang di roll out sekarang diberikan secara intramuskular.
Selain itu, berdasarkan data imunologis,
Ketika kita terinfeksi respiratory disease,
Biasanya tubuh kita akan merespon dengan cara memberikan respon imun sistemik.
Biasanya IgG, dan juga respon imun lokal, biasanya secretory IgA.
Nah, dalam kasus COVID-19 ini kita bisa lihat juga di orang-orang yang terinfeksi secara natural.
Mereka menghasilkan IgA, IgG dan IgA.
Namun dalam vaksin, dalam orang-orang yang dalam volunteer.
Dalam orang-orang yang telah diberikan vaksin.
Kita tidak melihat adanya IgA sama sekali.
Itu ternyata rute pemberian.
Sangat berpengaruh terhadap respon imun yang ingin kita induksi.
Pengembangan vaksin merupakan proses jangka panjang.
Menteri Riset dan Teknologi Bambang Brodjonegoro mengatakan,
Kolaborasi swasta, peneliti, dan universitas sangat berpengaruh pada kebijakan jangka panjang. Wakil Rektor, kemudian tim. Aspek SDM dipimpin oleh Dr. Vera Ibrahim.
Pengembangan vaksin di Indonesia. Seluruh kegiatan ini mendapatkan.
Tax deduction ini akan memberikan insentif kepada dunia usaha.
Yang mau terlibat di dalam penelitian. Dan ini akan mendorong langsung kerjasama.
Masuk ke meja saya untuk tax deduction, semuanya penelitiannya diinisiasi oleh dunia usaha atau swasta, BUMN atau swasta murni, dan kemudian berpartner dengan lembaga penelitian. Bisa dalam bentuk lembaga penelitian, misalkan Litbang KL, maupun dengan universitas. Dan saya yakin mudah-mudahan ini menjadi awal yang baik.
Bahwa kerjasamanya terjadi secara natural.
Dan bukan dipaksakan apalagi harus melalui proses matchmaking.
Yang kadang-kadang tidak mudah untuk bisa diselesaikan.
Bambang Brodjonegoro menambahkan seluruh elemen harus bekerja sama.
Untuk memenuhi kebutuhan vaksinasi COVID.
Bagi lebih dari 200 juta penduduk Indonesia.
Vina Nabila, CNN Indonesia.